Menyiapkan makanan untuk sahur dan berbuka membentuk kesan tersendiri di bulan Ramadan.
Terutama bagi yang ibu-ibu ya, biasanya harus memikirkan makanan apa ya yang cocok untuk keluarga.
Dan kita akan tanyakan hal ini ke salah satu rekan kita.
Ada news anchor CNN Indonesia, Daniar Ahri atau Mama Dames juga ya yang sedang sahur pagi ini.
Selamat pagi, Daniar.
Jadi ini menunya apa nih sahur pagi ini dan juga kan masih produktif.
Nanti juga mau ke kantor, kerja, terus masih punya baby.
Nah, ini gimana nih manajemen waktunya untuk menyiapkan menu sahur?
Iya, emang tahun itu luar biasa ya. Setelah tahun lalu nggak puasa karena hamil.
Tahun ini harus puasa tapi udah kondisinya punya anak.
Sebetulnya jam-jam sahur itu jam-jam pumping.
Ya, kalau ibu-ibu pasti tahu nih, ibu-ibu menyusui jam-jam pumping.
Jadi kalau pas lagi bulan puasa ini cuma melegalkan jam pumpingnya gitu.
Kayak jam 3 jadinya harus siap-siap.
Dan segala macem gitu harus masak.
Nah, biasanya kalau misalnya lagi pandemi kayak gini nih.
Mau nggak mau harus masak sendiri sih memang.
Jadi kayak memastikan semua masakan atau makanan yang disiapin itu bergizi.
Terus juga bersih sama higienis.
Kalau masak sendiri kan enak biasanya kayak begitu ya.
Jadi biasanya di lemari es sudah nyetok tuh, entah itu bahan makanan yang benar-benar masih sayur mayur.
Belum dipotong-potong, atau kalau tadi kan informasinya soal frozen food.
Yang instan ya, yang fast food modelnya.
Tapi kalau aku tuh nyetok frozen food yang apa, dia nggak pakai bahan pengawet.
Dan jenis makanannya tuh kayak sate ayam.
Jadi udah divakum doang bedanya gitu.
Jadi aku udah nyetok-nyetok makanan-makanan kayak gitu.
Nah, kalau misalnya hari ini nih kebetulan udah masak.
Nggak masak sih, yang ngangetin.
Ngangetin dendeng balado.
Mana mana boleh.
padang di bidangnya ya
Ini sangat.
makannya itu dia
Bidangnya ya. Nyiapin nasi segala macem. Makanya itu dia. Tapi memang apalagi pas nyusuin ya, jadi memastikan asupan air sih itu.
Terutama mau itu dari air putih, jus, buah-buahan, atau kuah sayuran gitu.
Nah, kalau sebagai ibu muda nih ya, mama muda ya, dan punya Dames masih menyusui.
Lalu tadi Anda katakan Daniar ada makanan berprotein, kemudian banyak kandungan air.
Nah, selama pandemi sendiri susah nggak mendapatkan

Kemudian Anda kesulitan nggak karena mengolah sendiri di rumah?
Jadi tantangan banget deh karena punya anak ya.
Beruntung kadang-kadang pandemi yang membuat orang WFH itu ada untungnya ya.
Karena akhirnya bisa kerja sama sama suami gitu kan.
Suami melihat, oh iya kalau misalnya istri harus segala macam sendiri itu agak kesulitan untuk menyiapkan bahan makanan.
Karena kan Dames lagi 9 bulan tuh lucu-lucunya untuk manjat sana manjat sini, merangkak sana merangkak sini.
Nah, jadi lebih ke ngatur waktunya tantangannya.
Tapi kalau masalah nyediain bahan makanannya sih, alhamdulillahnya ya tidak begitu sulit.
Masyarakat juga nggak yang panic buying gitu.
Jadi nemu-nemu bahan makanan atau sekarang juga secara online banyak banget kan ya.
Ada beberapa aplikasi.
Aplikasi untuk jual beli sayur sama buah-buahan atau bahkan daging.
Nah, kalau saya tuh lebih ke belinya ke sana jadinya gitu.
Jadi tantangannya tuh bukan beli atau menemukan bahan makanannya sih, tapi lebih ke masaknya.
Nah, ini kan juga tadi dibilang Damesnya juga lagi aktif-aktifnya.
Mungkin ada tips nggak sih minuman mungkin yang bisa bikin atau menu makanan yang bisa bikin Daniar tetap energik dan juga produktif?
Masih kerja juga.
Dan semangat puasanya sehari.
Penuh tuh gimana?
Karena yang sebenarnya ibu menyusui itu kan memang tidak diwajibkan ya.
Kalau misalnya merasa asupan ASI atau kondisi badannya itu mengancam diri dan juga mengancam si bayi.
Maka diperbolehkan untuk tidak berpuasa.
Tapi waktu pas dari hari pertama sampai alhamdulillah hari ini merasa kuat dan asupan ASInya tuh lancar.
Mungkin ini tips juga untuk ibu menyusui ya.
Yang paling pertama adalah pasti asupan airnya.
Karena kan kalau ASI itu kan yang dikeluarkan adalah air ya.
Jadi asupan dalam tubuh juga harus oke gitu ya.
Keluar juga masuk dehidrasi.
Aduh, kok berasa kayak dokter gizi ya.
Tapi itu yang dirasain sih.
Terus suplemen, ASI booster tetap masuk.
Makanannya juga meskipun karena kan kita makan cuma dua kali ya.
Makan buka sama makan sahur gitu.
Jadi memastikan ada proteinnya, ada sayurannya.
Karena masak sendiri jadinya kan kita bisa menentukan tuh kapan makan frozen food yang instan kayak nugget gitu.
Kayaknya pas menyusuin tuh jarang banget gitu.
Jadi lebih ke masakan-masakan yang memang dimasak sendiri gitu. Sayur.
Buah-buahan itu juga penting.
Wah, seru banget ya laporannya, udah bener-bener komprehensif.
Anchornya beda soalnya ya ngomongnya.
Thank you, Daniar.
Salam buat keluarga Dadah Mes ya.
Selamat berpuasa untuk hari ini.
Dan satu kebiasaan tuh biasanya kita para anchor setiap tahun pasti ada jadwal buka puasa bersama. Dah, selamat kerja. Ya.
Tapi karena pandemi ini mungkin kita buka puasa via virtual aja.
dan itu bisa dilakukan oleh teman teman juga di rumah ya